Pemerintah menegaskan akan mempercepat proses digitalisasi di sektor penyiaran.
Pro kontra selama ini terkait rencana migrasi dari sistem televisi analog ke digital harus diakhiri.
Dalam konferensi pers Senin siang, Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate
Mengemukakan sejumlah alasan maksud kami yang mendesak dilakukannya digitalisasi penyiaran saat ini.
Menurutnya, Indonesia masih jauh tertinggal dalam hal digitalisasi televisi sistem terestrial.
Dari sisi kepentingan publik, digitalisasi akan menghasilkan kualitas penyiaran yang jauh lebih baik.
Efisien, dan juga optimal.
Selain itu, untuk menjaga keberlangsungan industri penyiaran.
Karena harus menyesuaikan pola bisnis yang sejalan dengan perkembangan digital.
Johnny G Plate mengatakan ketidakpastian analog switch off atau ASO selama ini.
Telah mendatangkan kerugian.
Terutama semakin dirasakan di masa pandemi.
Sebaliknya, penataan frekuensi dengan percepatan digitalisasi diharapkan bisa dimanfaatkan.
Untuk penyediaan layanan internet cepat.
Kami kembali ingin menekankan bahwa pro dan kontra yang berkepanjangan harus segera diakhiri.
Dan kita semua harus mengambil langkah yang sejalan dengan visi besar Presiden Bapak Joko Widodo.
Untuk melakukan akselerasi transformasi digital.
Mari bersama-sama kita manfaatkan momentum ini untuk mendukung percepatan digitalisasi televisi.
Demi kepentingan masyarakat luas, kepentingan pelaku industri penyiaran.
Kepentingan seluruh ekosistem penyiaran maupun kepentingan nasional yang lebih besar.